Mbak, kita nyari tempat yang bebas kambing.
Kambingnya siapa, John?
Udah bawa kagak lu? Hah?
Ih, pokoknya harus ketemu.
Kan di situ ada alamat sama nomor handphonenya.
Kang Amin, ini kambingnya sudah ada.
Saya anterin ke rumah Kang Amin ya.
Aduh, jangan sekarang atuh Kang.
Saya lagi disuruh sama Teh Ani.
Saya takut pulangnya kemaleman.
Terus ini kambingnya gimana, Kang?
Dititip sama Akang Tisna aja dulu ya.
Kamu mau nggak nginep di rumah saya dulu?
Ya, kata Kang Amin nginep di rumah saya dulu.
Gua baru mau ke masjid.
Eh, lu malah pulang.
Atuh.
Diam, diam, diam.
Masya Allah naik.
Masya Allah naik.
Eh, mau ke mana eh?
Si Tajudin ngasih tahu gua.
Oh, seperti itu.
Lu mau kagak?
Wah, kalau yang hidup kagak deh, Be.
Tapi kalau sate kambing suka kan?
Kamu mah nyusahin aja.
Masya Allah, eh.
Eh, malah makan kamu mah.
Kambing siapa, Tis?
Saya bantuin jualan kambingnya Bang Tajudin.
Lumayan juga ya.
Ini kambing disimpannya di mana ya?
Soalnya yang belinya Kang Amin lagi pergi.
Saya titip dulu ya, Jak.
Gue mau balik.
Lapar gue makan.
Tolongin saya atuh, Jak.
Saya cuma ngambil.
Aja ya.
Gua kagak jadi, Mai.
Ikutan grup korban di masjid.
Sama dong ya.
Babe bukannya mau ke masjid?
Kenapa jadi ikut jalan Maipul?
Mau makan gue.
Jadi si Johnson yang jagain.
Dong. Beres, Mbak.
Titip kambing ya, cuy.

mbak kita nyari tempat yang bebas kambing
kambingnya siapa john
Sama si Pur, cuy.
Ada tuh di pangkalan.
Ya jelas saya nyalahin kamu atuh, Pur.
Mas, daripada berantem,
Mendingan Mas ke pangkalan jagain kambingnya.
Minggir atuh ih.

Thank you.

Jualin kambingnya si Dedi dapat komisi 10%. Nah, kalau